Lucu dan menggemaskan.
Lahirnya pun saat tanggal cantik.
Ya, tepat pada tanggal 12 bulan 12 tahun 2021 kemarin,
bayi-bayi ini lahir ke dunia.
Di Garut dan Tasikmalaya, sejumlah klinik serta rumah sakit.
Melaksanakan proses persalinan pada tanggal 12 Desember kemarin.
Ada yang lahir secara normal, ada pula yang melalui proses operasi cesar.
Anissa salah satunya.
Warga Garut ini tak menyangka akan melahirkan di tanggal 12.
Padahal sebelumnya dijadwalkan akan melahirkan di atas tanggal 13 Desember.
Kalau sebelumnya di USG laki-laki atau perempuan?
Laki-laki sempat, terus terakhir perempuan.
Ini kan lahir di tanggal cantik nih.
Komentarnya seperti apa?
Nggak nyangka. Tapi bagus juga.
Tapi persalinannya lancar?
Sementara itu di Tasikmalaya, Jawa Barat,
Empat bayi dilahirkan di Rumah Sakit Prasetya Bunda.
Kebanyakan proses persalinan dilakukan secara cesar.
Itu anak pertama atau bagaimana, Bu?
Anak pertama si ibu.
Deden Radian, Tasikmalaya dan Garut, Jawa Barat.